Syifa, Ma. Ma, itu Syifa. Syifa, Pak, berhenti, Pak, Pak, berhenti. Ya.
Saya mau rapihin rambut anak saya.
Mah, pilihin model rambut yang cocok buat Alika ya.
Yaudah Mbak sekarang ya.
Mama, yang ini model rambutnya bagus nggak?
Kayak menurut mama itu kependekan deh buat kamu, sayang.
Kan kamu masih kecil.
Kayaknya kamu tetap panjang-panjang tapi dirapiin aja kali ya.
Coba kamu kasih lihat mama model-modelnya.
Kalau yang ini?
Nah, yang itu aja.
Cocok banget buat kamu, Alika.
Mbak, saya pengen nanti model rambut anak saya seperti itu ya.
Kamu cantik banget, Mbak.
Saya yakin pasti calon suami kamu itu akan tergila-gila sama kecantikan kamu.
Dan kamu tahu, pernikahan kita tuh termasuk kilat loh.
Padahal baru semalam kita memutuskan untuk nikah.
Wow, cepet banget ya.
Kalian emang pasangan yang sangat serasi.
Kamu tahu nggak pernikahan kita kapan?
Aku bahagia banget deh.
Akhirnya aku bisa menikah dengan lelaki yang aku cintai.
Mama.
Pergi ke
Mana ya?
aku mau pergi ke mama
Sore ini.
Aku bahagia.
Banget.
aku mau pergi ke mama
aku mau pergi ke mama

dengar umur aja
Kamu cantik sekali, Tiara.
Kita ke gedung pernikahan.
Bentar ya, Kak.
Aku mau cari mama aku dulu ya.
Alika, kamu udah selesai ya?
Ya, Mama keluar ya.
Hai, Syifa, ya ampun.
Gaunnya cantik banget sih.
Pak, berhenti, Pak, Pak, berhenti.
Ya Allah, Syifa.
Tolong! Ayo cepetan buruan.
Iya, Bella dirawat di rumah sakit Mutiara Medical.
Aku lagi dalam perjalanan.
Oh iya, anak-anak lagi bersama aku.
Oke, kita ketemu di sana ya.
Tiara, kamu baik-baik saja?
Iya Pak, aku baik-baik aja.
semoga kamu baik baik saja
Bella gak kenapa-napa ya, Pa.
Biar Mama Bella baik-baik aja.
Kita mau ke mama ya.
Yakin kau.
Mama pasti sembuh.
Tapi saat ini dokter sedang menanganinya dengan sebaik mungkin.
Kita harus terus berusaha memberikan pertolongan terhadap pasien.
Kita harus menyelamatkannya.
Tadi dokter udah sempat ngomong sama Afif.
Dok, gimana keadaan Bella, dok?
Kondisi Bu Bella saat ini sangat kritis.
Kedua ginjal Bu Bella pecah karena benturan.
Kami membutuhkan ginjal baru 24 jam ke depan untuk segera didonorkan.
Kalau tidak, Bu Bella tidak akan selamat.
Tolong ambil ginjal aku aja.
Baik, Pak. Silakan.
tolong ambil ginjal aku aja
Baik, Pak. Silakan ikut kami.
Tiara, kamu tenang aja.
Cuman ini yang aku bisa lakukan buat Bella.
Titip anak-anak sebentar.